Dan kenaikan ini juga diikuti oleh indeks-indeks unggulan juga di Bursa Efek Indonesia.
Kami rangkum data dari manajer investasi Bareksa.